Mencari pekerjaan di tengah pandemi adalah hal yang sulit juga gampang.
Gampang karena banyak sekali lowongan pekerjaan di dunia maya.
Tapi bisa menjadi sulit karena kita harus teliti dan hati-hati.
Karena banyak lowongan pekerjaan yang palsu di dunia maya.
Ada beberapa cara untuk mendeteksi lowongan pekerjaan.
Pertama, pastikan informasi lowongan kerja berasal dari situs ataupun telepon resmi.
Bukan situs atau domain email gratis, apalagi disebarkan melalui pesan singkat di telepon pintar.
Kedua, hati-hati dengan tawaran posisi dan gaji yang sangat besar.
Atau sangat berbeda dari informasi di pasaran.
Bisa jadi, ini adalah cara pelaku kejahatan memancing korban.
Ketiga, pastikan perusahaan penawar pekerjaan ini adalah perusahaan yang berbadan hukum resmi.
Untuk memastikannya kita bisa memeriksanya di laman resmi.
Jika perusahaan tersebut tidak terdaftar dalam badan hukum resmi,
Maka hampir pasti perusahaan tersebut adalah perusahaan palsu.
Keempat, hati-hati jika saat wawancara atau memenuhi panggilan dari pemberi kerja,
Anda diminta membayar sejumlah uang.
Karena menurut Konvensi Internasional ILO nomor 88 tahun 1965.
Para pencari kerja tidak boleh dibebani biaya apa pun dengan alasan apa pun.
Dan jika Anda menemukan hal yang mencurigakan,
Segera laporkan kepada Kementerian Tenaga Kerja atau pihak berwajib.
Yogi Tujuliarto, Wahyu Ramadan, Jakarta.